Setelah resmi websitenya diluncurkan, hari ini CNBC Indonesia menggelar soft launching dengan menghadirkan beberapa tokoh dan pejabat tinggi negara.
Soft launching CNBC digelar pada pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat yang ditayangkan secara streaming di website resminya cnbcindonesia.com.
Beberapa tokoh dan pejabat tinggi dijadwalkan hadir dan menjadi pembicara.
Di antaranya Chairman dan Founder CT Corp Chairul Tanjung, Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto, Menko Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan, dan Deputi Gubernur Senior BI Mirza Aditya Suara.
PT Transmedia Corpora menjalin kerjasama dengan CNBC menghadirkan CNBC Indonesia pada 2016 lalu.
Menurut Chairul Tanjung, kehadiran CNBC Indonesia diharapkan dapat membantu mewujudkan bisnis dan pasar modal Indonesia untuk percepatan pertumbuhan ekonomi.
Nasional.
Hari ini CNBC Indonesia menggelar soft launching dengan menghadirkan beberapa tokoh dan pejabat tinggi negara.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang di Hotel Raffles, Jakarta.
Selamat pagi Desi, apa saja agenda soft launching CNBC hari ini dan siapa saja ini tokoh penting yang sudah hadir dalam soft launching hari ini?
Iya, selamat pagi Aldi.
Soft launching dari CNBC Indonesia.
Menandakan bahwa kebangkitan dari media di Indonesia dan menandakan bahwa ini menjadi semangat baru perekonomian di Indonesia.
Kita tahu Jokowi juga sangat menekankan adanya ekonomi di setiap bidangnya, ekonomi menjadi yang utama.
Jadi peran CNBC di sini akan semakin memajukan industri ekonomi juga melalui pemberitaan-pemberitaan yang berimbang.
Dan pagi ini pada soft launching CNBC Indonesia dengan tema Digital Economic Disruption memang menjadi hal yang penting untuk diperhatikan karena
Kita tahu kemarin juga Menteri Bappenas Bambang Brodjonegoro mengatakan bahwa di beberapa tahun ke depan 50 juta peluang kerja akan hilang karena adanya disruption dari ekonomi digital.
Di mana kita tahu disrupsi ini memang memberikan efek positif dan negatif.
Di positifnya ribuan tenaga kerja atau ribuan lapangan kerja akan tercipta karena memang banyak sekali startup yang akan bangkit, akan bermunculan karya anak muda membuka lapangan kerja.
Namun di sisi lain ada disrupsi ini akan menghilangkan tenaga kerja yang tadinya dilakukan atau dipekerjakan menggunakan tenaga orang.
Tapi karena ada disrupsi ini, mungkin nanti karena ada otomasi, teknologi, semuanya akan digantikan oleh mesin dan robot.
Riset dari McKinsey tahun 2017 mengatakan bahwa sekitar 800 juta pekerja akan kehilangan pekerjaan di tahun 2030 karena adanya proses otomatisasi ini.
Namun ini yang harus diantisipasi oleh para pelaku usaha karena memang
Saatnya untuk beradaptasi, untuk melakukan transformasi bisnis, merubah semua, menambah investasi juga untuk bisa berkembang dan bisa bersaing di masa depan.
Dan untuk soft launching kali ini CNBC nantinya akan dibuka dengan diskusi panel yang hadir oleh ada Direktur BTPN Karim Siregar, kemudian CEO Mandiri Capital Eko Danusaputro, dan juga Kepala Departemen Sistem Pembayaran Bank Indonesia Oni Wijonarko.
Ini menjadi menarik karena ada mengangkat, kita tahu BTPN juga selama 3 tahun.
Terakhir investasinya di industri digital banking sebesar 3 triliun rupiah juga menjadi pemicu bagi perbankan lainnya untuk terus berkembang di era digital ekonomi.
Dan tak hanya itu juga, kita tahu ada chairman dan founder CT Corp Chairul Tanjung yang akan hadir memberikan keynote speech.
Dan para tamu undangan sekarang sudah masuk ke dalam ballroom, bersiap untuk memulai acara yang sebentar lagi akan digelar sekitar pukul 9.
Ada juga Menko Bidang Kemaritiman Luhut Panjaitan dan juga Menteri Perindustrian.

Ke depannya. Aldi. Baik, Desi Aritonang, kami tunggu informasi selanjutnya dari Anda termasuk dengan poin-poin apa saja yang digarisbawahi oleh keynote speaker pada hari ini.
Desi Aritonang, koresponden CNN Indonesia, melaporkan dari Hotel Raffles, Jakarta.